Untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin, senior-senior, sesepuh, saya kira bagus sekali.
Agar bisa mendapatkan masukan-masukan dari beliau-beliau yang sudah.
Itu nanti mengurangi fungsi Batimpres nggak? Oh.
Kalau itu nanti ditunggu dulu ya.
Konsep skemanya seperti apa.
Yang jelas ini usulan yang sangat baik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.